Nama Sunny Tanuwijaya mendadak menjadi sorotan.
Suni disebut-sebut sebagai perantara dalam pemufakatan antara anggota DPRD DKI Jakarta.
Dan perusahaan pengembang reklamasi di Teluk Jakarta.
Siapa sebenarnya Suni Tanuwijaya ini?
Berikut laporan Heranov Al-Bashir.
Nama Sunny Tanuwidjaja kini menjadi sorotan setelah ribut-ribut kasus suap reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Hingga kini kolega dari Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama itu pun menjadi sosok yang misteri.
Sebab berkali-kali Ahok melakukan pembelaan kepada Sani yang disebut-sebut sebagai perantara pemufakatan.
Antara DPRD DKI Jakarta dengan perusahaan pengembang reklamasi pulau di Teluk Jakarta.
Sosok Sani diyakini punya peran besar dalam kiprah Ahok sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Terlebih Sani merupakan keluarga.
Ahok dari istrinya Veronica Tan.
Lantas, siapa Sani sebenarnya?
Sanusi menuduh bahwa yang mengatur ini semua adalah Suni.
Begitu kan, sampai ngatur uang nih pengakuan kalau saya lihat berita gitu loh.
Ya tentu KPK harus tahan dia supaya bisa minta keterangan.
Apakah Sanusi fitnah atau benar gitu.
Namun kenyataannya Sani bukanlah hanya sekedar anak magang kebanyakan.
Yang membutut.
Kegiatan Ahok sebagai gubernur setiap harinya.
Sani merupakan orang kepercayaan Ahok sejak lama.
Ia pernah mengatur jadwal wawancara antara pewarta dengan Ahok saat Pilkada DKI 2012 silam.
Ahok waktu itu berpasangan dengan Joko Widodo yang terbilang fenomenal.
Ahok mengklarifikasi lagi soal Sani yang di awal dikatakannya sebagai anak magang.
Sani sudah membututinya sejak tahun 2010 saat masih duduk di Komisi 2 DPR RI.
Sejak tahun 2012, Sani sudah mulai menyusun disertasi tentang sepak terjang Ahok dalam dunia politik.
Saat studi di S3 Universitas di Illinois, Amerika Serikat.
Ahok pun menepis bahwa dirinya masih mempunyai hubungan keluarga dengan Sani.
Yang disebut-sebut sebagai adik ipar dari istrinya, Veronica Tan.
Ahok pun menyebut bahwa.
Sani merupakan sepupu dari istri Franky Usman Wijaya.
Anak dari bos Sinarmas Eka Cipta Wijaya.
Hernaufal Bashir, Jakarta.